Kita ke informasi selanjutnya, Panglima TNI Marsikal Hadi Tjahjanto menunjuk Letnan Jenderal TNI Andika Perkasa.
Menjadi Panglima Komando Cadangan Strategis Angkatan Darat atau Pangkostrad.
Dikutip dari cnnindonesia.com, Andika diketahui menggantikan Letnan Jenderal TNI Agus Kriswanto.
Yang saat ini telah diangkat menjadi Panglima Tinggi Markas Besar TNI Angkatan Udara.
Letjen Andika mendapat promosi jabatan yang sebelumnya menjabat Kodiklat.
Secara keseluruhan dalam surat keputusan ada 29 prajurit yang diberhentikan dan atau dinaikkan jabatannya oleh Panglima TNI.